Sunrise, good morning dari Gunung Bromo.
Weekend getaway kali ini akan kita mulai dengan berburu matahari terbit.
Meskipun harus hiking sejauh sekitar 500 meter.
Di tengah suhu udara 10 derajat Celcius.
Nggak apa-apa, karena kalau sudah sampai sini, Bukit Cinta,
Sesuai namanya, siapa pun yang datang akan jatuh cinta.
Karena bisa menikmati pemandangan yang luar biasa.
Gimana? Indah bukan?
Karena itu, berburu matahari jadi salah satu agenda wajib saat berkunjung ke Gunung Bromo.
Untuk mendapat pemandangan terbaik, kita harus menggunakan jeep dan dilanjutkan dengan hiking.
Di puncak Bukit Cinta ini kita disuguhkan dengan lanskap Gunung Bromo.
Gunung Batok, Gunung Semeru, dan Gunung Arjuno.
Beberapa jam sebelum sang mentari menyapa, wisatawan sudah menyerbu Bukit Cinta.
Rasa kantuk dan dingin pun kalah oleh antusiasme mereka.
Sambil menunggu, kita bisa menyewa tikar mulai dari harga Rp10.000.
Selain menyaksikan pesona matahari terbit, Bukit Cinta juga jadi lokasi untuk berkemah.
Mas datang sama siapa aja, dari mana dan sejak kapan ini?
Kita datang dari Bandung, Mbak, dengan rombongan komunitas motor dari Napak Sancang, Mbak.
Menikmati ya pemandangan di pagi hari ini sambil tadi malam kita nge-camp juga satu malam di sini, Mbak.
Perjalanan dengan jeep selanjutnya.
Membawa saya ke Gunung Bromo yang memiliki ketinggian 2.329 meter di atas permukaan laut.
Gunung berapi yang masih aktif ini terletak di 4 kabupaten, yaitu Kabupaten Malang, Lumajang, Pasuruan, dan Probolinggo.
Untuk masuk ke Gunung Bromo, wisatawan Nusantara dikenai biaya tiket Rp29.000 pada hari biasa dan Rp34.000 untuk akhir pekan.
Sementara harga tiket masuk untuk para wisatawan mancanegara pada hari biasa adalah Rp220.000.
Dan Rp320.000 pada akhir pekan.
Selain pemandangan yang indah, kekuatan Taman Nasional Gunung Bromo lainnya adalah menjadi rumah bagi aneka flora dan fauna.
Serta masyarakat suku Tengger yang masih mempertahankan adat istiadatnya.
Itu kaldera aktif di dalam kaldera ya.
Kaldera Bromo di dalam kaldera Pegunungan Tengger ya.
Kemudian dari satu titik.
Kita bisa melihat dua gunung berapi aktif yang sedang erupsi ya.
Gunung Bromo dan Semeru.
Ini mungkin satu-satunya di dunia landscape seperti itu ya.
Kekuatan kedua kita ini sebenarnya keanekaragaman hayati kita dan ekosistemnya ya.
Ketiga ini budayanya ya.
Kita tahu masyarakat Tengger masih memegang teguh budaya adat istiadatnya.
Di dekat Gunung Bromo, kita juga bisa nih berkeliling menunggang kuda mulai pukul 6 pagi sampai 11 siang.
Tarifnya mulai dari 100 sampai 250 ribu rupiah.
Gak usah khawatir, karena kita akan didampingi pemiliknya dan kudanya jinak kok.
Namanya siapa?
Kalau mau sewa ini tarifnya berapa?
Ke kawah sampai sini lagi.
terus harus didampingi bapak atau bisa sendiri
Kalau orangnya tua pasti didampingi.
Kalau orangnya berani sendiri tidak masalah.
Lagi asik jalan-jalan sama kuda Leo.
Eh, saya nggak sengaja ketemu sama kuda yang sempat viral.
Dari jauh warna rambutnya sudah menarik perhatian.
Ternyata ketemu sama kuda yang lagi viral.
Namanya siapa?
Bento, artinya
Oh, artinya kuat Bento ya.
Belum puas jalan-jalan di dekat Gunung Bromo,
Saya pun mengajak kuda Leo ke spot yang lain.
Sebenarnya banyak spot yang bisa digunakan untuk berkuda.
Kalau saya pilih di sini, di tengah padang ilalang.
Dengan latar belakang Gunung Batok yang sangat cantik.
Meski udah keliling-keliling, masih banyak loh destinasi wisata yang bisa dikunjungi.
Saya pun melanjutkan perjalanan dengan jeep.
Biaya sewa jeep ini mulai dari Rp350.000 sampai 1,3 juta tergantung jumlah destinasi dan waktunya.
Nah, dari Kawah Bromo ini nanti kita ke Bukit Teletubbies sama Savana.
Nanti pulangnya bisa mampir di Pasir Berbisi.
Gitu. Bukit Teletabis. Kenapa dikasih nama itu, Mas?
Soalnya bukitnya itu mirip kayak di itu film Teletubbies itu.
Bukitnya itu ada bentuk-bentuknya gitu. Lucu ya? Lucu.
Setelah sampai, wah, beneran ya, bukit ini mirip acara TV Teletubbies.
Hahaha, benar-benar menyejukkan mata.
Di bukit seluas sekitar 382 hektare ini.
Kita bisa berfoto atau hanya sekedar bersantai sambil menggelar tikar.
Kenapa sih memilih bersantai di sini, Bu?
Ini Bukit Teletubbies dan kita memilih bersantai di sini karena
Hawanya sejuk juga pemandangannya hijau.
Pemandangannya hijau. Kalau kita foto buat kenang-kenangan, boleh Bu selfie bareng?
Foto ya. Yuk semuanya senyum.
Memanjakan mata di area Gunung Bromo memang tidak ada habisnya.
Sekarang saya mau isi perut sekalian sambil cuci mata kali ya.
Iya, di restoran ini kita akan dapat pengalaman nongkrong dengan pemandangan 360 derajat.
Sekaligus ada juga pemandangan Gunung Bromo, Gunung Watangan, Gunung Arjuna Welirang, Gunung Semeru, dan Gunung Kawi.
Dengan view 360 derajat, pemandangan yang sangat cantik bisa dinikmati dari berbagai sisi.
Di ketinggian 2.400 meter di atas permukaan laut.
Saat hari biasa, restoran dibuka mulai pukul 7 pagi sampai 5 sore.
Sementara untuk akhir pekan, bukanya mulai pukul 4 pagi.
Untuk masuk restoran ini, anak-anak berusia 6 sampai 10 tahun dikenai biaya Rp25.000.
Sementara untuk umum dikenai biaya masuk dengan paket mulai dari 50 sampai 110 ribu rupiah.
Menu yang tersedia pun beragam seperti kontinental, oriental, dan nusantara.
Ke depan, pengelola juga akan menambah jam operasional pada malam hari dan menyediakan teleskop untuk mengamati gugusan bintang.
Wah, kebayang gak tuh gimana indahnya?
Kita bikin ini sebenarnya konsepnya jam.
Filosofinya adalah Bromo itu bisa dilihat kapan saja dan waktu kapan saja, baik pagi maupun sore.
Sekarang saatnya saya mengisi perut sambil menikmati matahari terbenam.
Ini baru datang pertama kali atau sudah pernah sebelumnya?
Pertama kali ini, pertama kali banget ke sini.
Terus pengalamannya gimana makan di tempat yang cantik seperti ini?
Banget, karena ini pertama kalinya makan di gunung sambil lihat sunset di luar.
Jadi anak senja dulu ya, kita sambil makan boleh, Mbak?
Kanzata Marindora, Heru Sudarmanto, Jawa Timur.